Atlet bulu tangkis Sony Dwi Kuncoro kini memiliki gedung bulu tangkis sendiri di Surabaya.
Meskipun masih aktif bermain, pemain peringkat 22 dunia ini juga mengelola sendiri gedung bulu tangkis setiap hari.
Selain untuk bekal saat pensiun, Sony berharap ada juara bulu tangkis baru yang lahir di gedung ini.
Hari ini saya akan melawan Sony Dwi Kuncoro, mantan juara dunia bulu tangkis.
Mudah-mudahan saya bisa bertahan dan tidak terlalu memalukan.
Belum.
Ada setengah game, saya sudah habis, sudah hampir kalah.
Sony Dwi Kuncoro, mantan juara dunia dan sekarang masih pemegang peringkat 22 rekor dunia.
Sekarang berada di sini di gedung olahraga miliknya sendiri.
Yang akan dia gunakan untuk pembinaan.
Generasi pebulu tangkis di Jawa Timur.
Satu lagi, Mas.
Sony membangun gedung ini selama 2 tahun.
Sejak 3 bulan yang lalu, tempat yang diberi nama Sony Dwi Kuncoro Badminton Hall ini mulai dibuka untuk umum.
Atlet bulu tangkis berperingkat 22 dunia ini ikut mengelola hall bersama istri.
Dan di sinilah tempat latihan Sony sebelum ikut berbagai turnamen.
Hal ini juga yang membuat banyak orang tertarik datang.
Dan merasakan latihan bersama pemilik dua juara.

Selain sebagai persiapan pensiun.
Sony berharap hall ini bisa melahirkan.
Bibit-bibit baru pebulu tangkis Jawa Timur.
Saya mendapatkan uang ya, itu yang pertama.
Terus yang kedua, selanjutnya pastinya.
Mengarah ke sana ya, karena saya punya gedung ini.
Pasti ada timbal baliknya untuk sekitar.
Untuk atlet-atlet muda-muda itu untuk ya saya membantu.
Hall ini memiliki 6 lapangan dan perangkat fitness.
Beberapa mantan pemain sampai ketua PBSI Jawa Timur pun.
Juga kerap latihan di sini.
Surabaya ini memang kalau saya bicara.
Salah satu berdirinya Sony ini gedungnya.
Saya anggap bisa membantu proses regenerasi.
Pebulu tangkisan Kota Surabaya umumnya Jawa Timur ya.
Sony merasa berhutang pada bulu tangkis di Surabaya.
Bulu tangkislah yang membuatnya terkenal dan berprestasi.
Karena itu, meski fasilitasnya memadai,
Harga sewanya tidak mahal.
Agar anak-anak muda leluasa latihan di tempat ini.
Yang menurut saya paling enak ini sih.
Ya itu karpetnya enak gitu.
Sama luas, murah juga.
Meski sudah tidak lagi di pelatnas,
Sony Dwi Kuncoro masih aktif bermain.
Dia menjadi salah satu dari sedikit atlet bulu tangkis Indonesia.
Tidak mengandalkan pemerintah.
Tetapi memakai sponsor pribadi.
Untuk bertanding dari turnamen ke turnamen.